Kementerian Perhubungan telah merevisi aturan transportasi umum di tengah pandemi COVID-19.
Melalui Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 41 Tahun 2020.
Dengan melakukan pelonggaran aturan dalam menghadapi kehidupan normal baru atau new normal.
Hal tersebut menjadi acuan dari perusahaan otobus untuk beroperasi kembali melayani penumpang.
Tujuan antar kota dalam provinsi maupun antar kota antar provinsi.
Seperti aktivitas pool bus Akap Citra Sekar Harum tujuan Bengkulu.
Yang berlokasi di Jalan Sudirman, Kota Tangerang, Banten, Rabu siang.
Dengan mulai beroperasinya bus, dimanfaatkan masyarakat untuk pulang ke kampung halaman mereka.
Setelah sempat tertahan akibat aturan larangan mudik.
Salah satunya Tri Mulyani yang sempat tertahan di Jakarta selama pandemi berlangsung 2 bulan lalu.
Pemutusan kontrak kerja membuat dirinya harus berdiam diri di kos.
Hingga akhirnya memilih pulang ketika mengetahui adanya kelonggaran aturan transportasi umum.
Namun demikian, dirinya tetap menyertakan persyaratan hasil pemeriksaan.
Dari hasil rapid test dan persyaratan perjalanan lainnya.
Meski jumlah penumpang belum dapat memenuhi kuota sebanyak 50% dari kapasitas bangku.
Namun pihak otobus telah menyiapkan beberapa armada bus untuk melayani penumpang.
Pihak otobus terpaksa menaikkan harga tiket perjalanan tujuan Bengkulu.
Dari normalnya dijual seharga Rp440.000.
Kini melonjak menjadi Rp675.000 per penumpang untuk menutupi biaya perjalanan.
Mulai 4 hari inilah mulai beroperasinya.
Jumlah penumpangnya kita masih ngambil 50% dari ini.
Berapa banyak itu, Bu?
Sudah terpenuhi 50% atau masih sepi, Bu, penumpang?
Ada yang terpenuhi, ada yang enggak.
Armada bus melayani penumpang di pool yang berada di sepanjang Jalan Sudirman, Kota Tangerang.
Dan belum dapat memasuki areal Terminal Poris Plawad.
Karena masih ditutup dan baru dibuka kembali pada tanggal 15 Juni 2020 mendatang.
Kurnia, Tangerang, Banten.